Meski sempat terlihat kepulan asap kelabu dari puncak Gunung Agung.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG.
Menyatakan amplitudo tremor mulai berkurang.
PVMBG tetap mengimbau masyarakat untuk tidak beraktivitas.
Di radius 6 sampai 7,5 km dari puncak Gunung Agung.
Menurut petugas PVMBG di pos pantau Rendang Karangasem.
Status Gunung Agung tetap berada di level 3 atau siaga.
Sejauh ini masih terjadi letusan freatik pada Gunung Agung.
Atau letusan yang disebabkan pertemuan air dan magma.
Meski sempat terjadi gempa tremor non harmonik dalam waktu yang relatif lama.
Pada Rabu pagi amplitudonya mulai berkurang dibanding hari sebelumnya.
Status kemarin kita masih tetap pertahankan di siaga.
Jadi kita amankan daerah 6 km radius plus 7,5 sektoral ya.
Ke arah barat.
Raya Selatan, Tenggara, Timur Laut, Utara.
Itu masih kita pertahankan di sana.
Nah, ancaman untuk ke depan.
Sampai saya kira tadi malam itu terjadi kepulan abu yang menerus.
Amplitude di seismik juga meninggi.
Ternyata itu tidak terjadi.
Sampai saat ini amplitudo tremor sudah mulai agak berkurang.
Dibandingkan kemarin tadi malam.
Masih mili, 1 mili ya.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Igede Nyoman Wiryadinate di Bali.
Nyoman, apa yang bisa Anda laporkan terkait dengan perkembangan terkini?
Status dari Gunung Agung sendiri?
Ya Budi, memang hingga sore ini.
Tremor menerus masih berlangsung.
Artinya dari pukul 9 tadi pagi.
Tremor menerus atau mikrotremor terjadi hingga pukul 12.
Secara sempat berhenti.
Namun dari pukul 12 hingga sore ini tidak berhenti tremor menerus.
Tremor ini mengindikasikan masih adanya aktivitas magma.
Untuk menembus sumbat lava yang memang ada di kawah Gunung Agung.
Akibat letusan Gunung Agung pada tahun 1900.
Memang tremor menerus ini juga terjadi 2,5 jam.
Pasca Gunung Agung dinyatakan meletus freatik atau letusan awal.
Pada pukul
19 waktu Indonesia Tengah hingga pukul 22 waktu Indonesia Tengah.
Dan sempat berhenti hingga pukul 9 tadi pagi.
Dan kembali muncul tremor menerus ini.
Hingga sore ini memang dilaporkan masih terjadi.
Dan mengindikasikan seperti yang saya bilang ini adalah salah satu indikasi.
Magma ingin menembus sumbat lava yang ada di kawah Gunung Agung ini.
Memang kalau lihat dari amplitudo memang terjadi penurunan.
Kalau kemarin, malam kemarin amplitudo tremor menerus ini.
Berkisar antara 2 hingga 7 mililiter.
Dan pagi tadi hingga sore ini hanya berkisar antara 2 hingga 4 ml.
Artinya amplitudo tremor menerus ini berkurang.
Jika misalnya magma berhasil menembus sumbat lava yang ada di kawah Gunung Agung.
Dipastikan nanti akan keluar magma maupun akan terjadi agak cerah.
Artinya ada warna yang cerah menandakan bahwa magma atau lava.
Lahar akan mulai kelihatan.
Namun apakah nanti akan letusannya atau memang keluar dengan besar ataupun kecil?
Ini masih dievaluasi oleh pihak-pihak yang berwenang termasuk juga PPMPG. Budi.
Lalu bagaimana dengan kesiagaan atau kesiapan otoritas terkait?
Dan juga masyarakat sekitar di sana, pemerintah daerah juga.
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan gitu, Nyoman.
Iya Budi, memang walaupun kemarin sekitar pukul 17.05 waktu Indonesia Tengah terjadi letusan freatik atau letusan awal, namun sirine tanda letusan
kwesterek sisinya orang orang di kanan kutub budi
Dalam magma ataupun lapisan di atas magma.
Terjadi asap hitam seperti yang terlihat pada gambar kemarin yang setinggi 700 meter.
Namun kalau kita lihat kesiapan warga, artinya malam hari kemarin pasca keluarnya asap hitam ini, warga tidak terlihat begitu panik.
Dibandingkan misalnya ketika pada tanggal 22 September ketika status Gunung Agung dinaikkan dari level 3 siaga menjadi level 4 awas.
Begitu masyarakat berbondong-bondong saat itu mencari tempat-tempat yang aman ataupun tempat-tempat pengungsian.
Hanya saja kemarin malam warga secara sadar ataupun bahkan sempat melihat proses keluarnya dari kejauhan, proses keluarnya asap.
Kemudian juga mempersiapkan diri dengan mengeluarkan mobil ataupun kendaraan untuk menuju ke tempat-tempat yang lebih aman.
Namun memang dari data yang kami dapatkan, pengungsi hingga pukul 1 siang tadi di pos pengungsian di Klungkung ataupun di Gor Swecapura hanya ada 40 orang saja yang bertambah.
Artinya hingga saat ini di pos pengungsian di Swecapura ada sekitar 2.900 jiwa yang mengungsi.
Namun total pengungsi yang ada tidak hanya di Sejopuro, di Kabupaten Karangasem, di tempat-tempat yang aman, termasuk juga di kabupaten lain sudah mencapai 29.400 jiwa.
Dan ini kesiapan-kesiapan ini memang terus dilakukan dengan memberikan himbauan kepada warga untuk tetap meninggalkan, artinya di radius yang berbahaya di kawasan rawan bencana.
Di radius 6.
Km maupun di sektoral 7,5 km untuk tetap turun atau tidak melakukan aktivitas dan tetap siaga.
Termasuk juga pihak-pihak aparat keamanan membantu masyarakat dengan mengadakan sosialisasi apa yang seharusnya dilakukan dan mereka diharapkan untuk tetap tenang.
Misalnya Gunung Agung akan mengalami erupsi yang terburuk misalnya, Budi.
Terima kasih sekali lagi Inyoman Gede Wiryadinate yang melaporkan.